Ya, masih ingatkah Anda dengan Chester, seekor kuda poni yang videonya sempat viral di media sosial saat ia kelelahan menarik delman?
Nah, beruntungnya sejak 7 September lalu, Chester sudah dibawa oleh tim Jakarta Animal Aid Network atau JAAN untuk rumah barunya mendapatkan perawatan intensif.
Sudah lebih dari 10 hari Chester menjalani perawatan di Artayasa Stable, sebuah klub berkuda di daerah Depok, Jawa Barat.
Dokter hewan Gilang Aji Wiratama yang sejak awal memantau kondisi Chester memfokuskan pengobatan fisik dan mental pada kuda berjenis poni ini.
Kondisi Chester pertama kali datang, terdapat luka yang cukup parah di bagian sini, bagian girth, sama di bagian forney, yang bagian kanan depan.
Kondisi lukanya sudah terbuka, sudah mungkin sudah cukup lama terjadi luka.
Kalau kondisi yang kita bisa lihat di sini, ketika pertama kali datang memang secara kasat tidak terlihat banyak perubahan.
Cuman kalau kita melihat di bagian tulang rusuknya, sekarang lebih tercover oleh lemak di bagian ini.
Dan di bagian fossa paralumbal atau legok lapar sudah mulai tertutup, sudah mulai cembung.
Ketika awalnya dia sangat legok, terlihat sangat kurus.
kondisi kuda poni yang diperkirakan berusia lima belas tahun
Berusia 15 tahun ini berangsur membaik.
Di sini, Chester mendapat perawatan mental dengan diberikan kebebasan untuk merumput,
Dan mendapat pasokan makanan berlimpah dengan harapan Chester dapat merasa lebih bahagia.
Sehingga kondisi fisiknya pun bisa lebih baik.
Secara fisik, Chester termasuk dalam kategori kuda poni.
Perbedaan mencolok terletak pada fisiknya yang lebih kecil dibanding jenis kuda lainnya.
namun kuda poni juga dapat berubah
Kuda poni juga dapat digunakan untuk meringankan pekerjaan manusia.
Seperti dalam hal untuk menjadi tunggangan dan menarik kereta.
Peruntukan kuda sebagai hewan tunggang dan penarik kereta memang jamak dilakukan.
Namun, sebagai hewan mereka tetap harus mendapat perlakuan yang layak.
Pemiliknya harus memastikan hewan peliharaan mereka dalam kondisi yang sehat dan mendapat nutrisi yang baik.

Tidak hanya manusia, binatang pun atau hewan pun ternyata juga butuh yang namanya bahagia.
Kisah kuda Chester ini memang sempat menuai simpati setelah terekam kamera netizen disiksa oleh sang pemilik saat menarik delman. Iya.
Tentu hal tersebut membuat fisik dan mental kuda poni ini pun sempat sakit.
Namun kini berangsur pulih.
Simak bersama kisahnya berikut ini.
Kuda Chester sempat viral setelah video si kuda yang tampak kelelahan saat menarik delman di jalanan Depok tersebar di media sosial.
Di video itu, terlihat si kuda Chester terkapar di jalanan tersebut.
Namun mirisnya, sang kusir delman tetap menarik dan mencambuk kuda yang kelelahan berkali-kali agar bangun dan berdiri kembali.
Pria lain yang tidak terlihat di kamera sempat memperingatkan bahwa kuda itu sudah lelah, tapi tetap saja tak dihiraukan.

Akhirnya setelah mendapat berbagai reaksi di media sosial, Jakarta Animal Aid Network memutuskan untuk menyelamatkan Chester dan membelinya dari sang pemilik.
Banyak netizen mengapresiasi usaha organisasi tersebut dan berharap hal serupa tidak terjadi pada kuda ataupun hewan lainnya.
Melihat video yang tadi yang begitu Chester atau kuda poni tadi langsung ke lapangan rumput itu berguling.
Bahagia gitu ya, kayak menemukan dunianya.
Betul, mengembalikan sifat alami kuda yang memang harus seperti itu ya.
Ya, dan kita akan mengajak Anda untuk menengok kondisi si Chester ini yang saat ini berada di bawah perawatan Jakarta Animal Aid Network.
Dan sudah ada korespondensi Indonesia Albi Pratama di Depok, Jawa Barat.
Sudah kurang lebih hampir 2 minggu ya Chester berada di sana.
Saat ini seperti apa?
Ya, good morning Alfian dan juga Daniar.
Ya, seperti kita tahu bahwa beberapa waktu lalu ada sebuah video viral di media sosial.
Yaitu salah satu kuda penarik delman yang mengalami kelelahan dan tetap dipaksakan untuk terus bekerja gitu oleh sang kusir.
Nah, tetapi kuda tersebut yang sekarang sudah diberi nama Chester ini sudah diselamatkan.
Dan ditempatkan di tempat yang bisa merawat dan juga memberi efek positif bagi kuda Chester sendiri.
Dan dibalik itu semua ada peran dari JAAN ataupun Jakarta.
Animal Aid Network yang memang membantu Chester yang ada di sebelah saya ini untuk kembali bisa hidup layak sebagai kuda seperti itu.
Dan di sebelah saya sudah ada Mbak Karin sebagai salah satu founder dari Jaan sendiri.
Selamat pagi, Mbak Karin.
Nah, Mbak Karin, boleh nggak diceritakan ke kita?
Kan seperti yang kita tahu setelah video viral Chester yang kala itu kelelahan, dan ada juga video viral ketika Chester ditempatkan di tempat ini terlihat bahagia gitu.
Bagaimana sebenarnya proses penyelamatan dari Chester sendiri?
Ketika akan dibawa ke tempat ini.
Ya, sebenarnya kami tidak ada rencana untuk menyelamatkan tadi ya.
Tapi itu videonya viral dan karena Jan juga punya sejarah dengan program Delman ini.
Ya, kita pikir-pikir, terus akhirnya tim ke sana dulu ke lokasi untuk bicara sama pemiliknya dan dengan tujuan edukasi ya.
Tapi ya begitu udah sampai dan lihat kondisinya.
Dan tahu bahwa Chester juga sudah tua dan sebenarnya pemiliknya juga sudah agak tidak mau memiliki dia karena sudah tidak terlalu berguna lagi karena mungkin karena juga karena usianya.
Ya, akhirnya kita memutuskan untuk ya udah kita ambil aja gitu.
Ya, Chester ini sendiri kan usia sekitar 15 tahun dan dia juga sempat menarik delman, dan Chester ini kan termasuk salah satu jenis kuda poni.
Nah, luka-luka yang sebelumnya ada di tubuh Chester sendiri ada di bagian mana saja?
Dan sekarang perkembangannya Chester sendiri udah seperti apa sih, Mbak?
Perkembangannya jauh sekali ya sama baru kita rescue.
Waktu kita baru rescue, ya walaupun sekarang masih sedikit kurus, tapi dia kurus sekali.
Juga ada luka-luka di kaki dan di badan, dan yang sangat kelihatan bahwa dia itu sangat-sangat amat lelah.
Jadi dia tuh benar-benar kayaknya capek banget gitu.
Nah, sekarang setelah 2 minggu hasilnya apa, perkembangannya udah jauh sekali.
Jadi dia sudah naik berat badannya, terus luka yang tadinya terbuka dan bengkak sudah tidak bengkak lagi dan sudah tutup gitu.
Jadi dan kelihatan sekali dia tuh happy sekali gitu di sini.
Nah, tadi juga kita sempat melihat bahwa Chester begitu dibawa keluar dari kandangnya, dia langsung menikmati rumput-rumput yang ada di sini.
Nah, oh ya Mbak Karin, saya juga pengen tahu sebenarnya kira-kira kalau dari Jaan sendiri, ini adalah kuda keberapa yang diselamatkan dan kira-kira himbauan apa sih yang bisa diberikan kepada para pemilik kuda?
Baik itu kuda.
Untuk pacuan ataukah kuda untuk delman seperti itu, apa yang bisa diberikan ataupun treatment yang bisa diketahui ketika dia stres atau cara mengatasinya seperti apa?
Ya, sebenarnya agak untuk masalah delman sedikit rumit juga ya.
Jan punya program untuk edukasi dari 2009 sampai 2000.
Di mana kita kasih training ke pemilik kudanya dan bagaimana merawatnya dan juga ada protokol kerjanya.
Tapi tentunya itu tidak mudah untuk langsung merubah mindset gitu ya, itu membutuhkan waktu.
Jadi dengan kami apa namanya menyelamatkan Chester, mudah-mudahan ini kita bisa mulai lagi dengan program edukasi kita gitu supaya mereka tidak begitu menderita gitu.
Mbak Karin, sekarang saya mau minta izin nih, mau lihat bekas-bekas luka dari Chester sendiri ada di sebelah mana aja dan sekarang sudah mulai mengering ya?
Kalau misalnya bisa dilihat ada di bagian punggung.
Sini ya? Tadinya di sini luka-luka, dan di sebelah sana kakinya, di depan sini tadinya luka benar-benar terbuka dan sangat bengkak yang kaki ini.
Tapi sekarang sudah tertutup dan sudah tidak bengkak lagi.
Dan ini kelihatannya juga ini semua udah kering. Ya.
Baik, terima kasih atas waktunya Mbak Karin.
Semoga Chester sini betah dan semakin sehat dan juga semakin gemuk.
Alfian dan juga Daniar, bisa dilihat di sini kondisi fisik dari Chester sekarang sudah mulai lebih gemuk.
Di mana dulunya tulang rusuk di sini lebih terlihat tulangnya, tapi sekarang sudah ditutupi oleh lemak.
Dan Chester di sini sudah lebih bahagia karena stresnya mungkin sudah hilang seperti itu.
Dan semoga tidak ada Chester-Chester lainnya di luar sana yang harus mengalami nasib yang sama dengan Chester.
Dan kalau bisa bahagia semua seperti Chester yang ada di samping saya ini.
Kembali ke studio Alfian dan juga Deniar.
Terima kasih Albi Pratama ya.
Untuk ngobrol-ngobrol dan juga memperlihatkan kepada kami semua, lega rasanya ya.
Karena ini menjadi perhatian banyak sekali netizen melihat dan ingin tahu seberapa baik sih Chester sekarang di sana. Iya.